Beginilah aksi warga saat mencoba menghalau dua perampok yang menerobos sebuah toko retail di Perum Batuah, Kelurahan Graha Indah Balikpapan Utara pada Kamis dini hari.
Warga yang telah mengepung toko retail itu langsung menghardik para pelaku dengan batang kayu.
Diketahui perampokan itu terjadi saat toko hendak tutup.
Kedua pelaku memaksa masuk dengan membuka rolling door yang terbuka sebagian dan mengacungkan senjata tajam berupa parang.
Kapolsek Balikpapan Utara AKP Bita Priyani menyatakan aparat gabungan telah berhasil menangkap satu orang tersangka pada Kamis pagi.
Sementara satu lainnya masih dalam pengejaran.